Kamu memegang janji kamu.
Padahal kamu tahu.
Itu berat buat kamu.
Papa besok boleh.
Main ke rumah kamu nggak?
Ya boleh lah, Pa.
Masih kangen papa sama kamu sama Rena.
Pintu rumah aku selalu terbuka untuk Papa. Mas ini nggak kenapa-kenapa kan? Enggak, Ki. Saya baik-baik aja kok. Alhamdulillah kalau Mas Randy nggak kenapa-kenapa.
Kamu ke bengkel sekarang, Ren.
Wah, ini pasti enak ya.
Katanya sih gitu, Pak. Pak.
Hati-hati itu panas, Pak.
Kasian banget Pak Nino.
Atau enggak gini, Pak.
Jadi nanti kalau udah dipotong-potong.
Bapak tinggal ambil pakai garpu.
Sebelumnya saya minta maaf ya.
Ini seharusnya bukan jadi bagian pekerjaan kamu.
Ini kan lagi jam makan siang.
Oke deh, gak apa-apa.
Tadi sebelum kamu jemput mama saya ke rumah.
Apa rem mobil kamu baik-baik aja?
Baik baik aja, Pak.
Tadinya nggak ada masalah sama sekali, Pak.
Setelah itu apa?
Sempat mampir ke suatu tempat?
Kita sempat mampir ke daerah pertokoan gitu, Pak.
Rasa nggak? Setelah kamu dari
Saya memang ngerasa ada yang aneh sama rem mobil saya.
Dan awalnya saya berpikir kalau itu cuma perasaan saya aja.
Tapi mungkin bisa jadi.
Ada sesuatu yang sudah terjadi di sana, Pak.
Kita cek ke sana sekarang ya.
Kami pamit dulu ya, Pak.
Papa, aku pulang dulu ya.
Besok kita ketemu lagi.
Mir boleh masuk dulu nggak? Aku mau ngobrol dulu sama papa.
Salim dulu sama opa.
Permisi Om Surya.
Papa selalu dibuat kagum.
Sama ketegaran hati kamu, nak.
Kamu memegang janji kamu.
Padahal kamu tahu.
Itu berat buat kamu.
Apa besok boleh?
Main ke rumah kamu nggak?
Sebelum ke coffee shop.
Ya boleh lah, Pa.
Masih kangen papa sama kamu sama Rena.
Pintu rumah aku selalu terbuka untuk papa.
Kita pamit dulu ya. Ya.
Pak, boleh kami melihat?
Rekaman CCTV di ruko sini.
Saya parkir di sini ada yang merusak rem mobil saya, Pak.
Apa Bapak yakin?
Iya Pak, soalnya setelah dari sini.
Dan saya sampai kecelakaan tadi.
Kalau begitu, mari Bapak ikut saya.
Kiraan di jam berapa, Pak, kejadiannya?
Sekitar jam 9 lewat 10-an, Pak.
Ini, Pak, rekamannya.
Pak, lihat, Pak.
Ada orang yang mendekati.
Sekitar jam 9 lewat 10-an, Pak.
Ini, Pak, rekamannya.